Begitu rupanya.
Ternyata Sohari mau mengirim Naura ke Jakarta.
Siapa pun yang berani memisahkan aku dengan Naura.
Dia akan merasakan akibatnya.
Kok kalian kayak begini?
Jadi gini, Mus.
Nggak berhasil nangkep Naura, Bos.
Aduh, gimana nggak berhasil sih?
Naura itu cuma sendiri.
Kalian itu bertiga.
Naura udah berhasil kita tangkap.
Terus tiba-tiba ada pemuda orang kota.
Yang ngebantuin Naura, Bos.
Dia jago berantem, Bos.
Kalian itu sudah saya bayar mahal.
Katanya preman jagoan.
Itu kenapa lagi sih Pak Bang Jaja?
Cari gara-gara sama kakakmu.
Awas aja tuh tua bangka.
Oki nggak bakal tinggal diam, Pak.
Kata anak buah Bang Jaja.
Ada orang kota yang bantuin kakakmu.
Mau orang kampung.
Yang penting kan udah nolongin aku.
Delmannya mana, Kak?
Ada tuh di pinggir kali, kakak masih mau pakai.
Dia kan belum jawab siapa yang bantuin dia.
Loh, loh, kamu bawa baju papa kenapa?
Nanti Laura jelasin ya, Pak ya.
Assalamualaikum.
Itu cewek mana sih ah?
Jangan-jangan gue dibohongin kali ya?
Akhirnya kamu beneran datang ya.
Aku pikir kamu cuma ngerjain aku, tau gak?
Maaf aku telat, tapi aku selalu nepatin janji kok.
Nih, aku bawain baju buat ganti.
Buruan pakai ya.
Ini bajunya apaan nih kayak begini?
Aku tuh lagi lomba sepeda, bukan mau pengajian.
Itu tuh baju bapak aku yang paling bagus.
Jadi lebih baik pakai baju itu daripada baju kamu yang sebelumnya.
Udah basah, kotor.
Ntar kedinginan, gatel-gatel.
lagi gak antum kok
Bantu kok.
lagi gak antum kok
Iya.
Kok bisa menang sih?
Oh gitu ya.
Iya. Bagus banget, Kak. Hebat banget.
Pemirsa, ini dia.
Juara lomba sepeda gunung kita.
Dia datang dengan baju koko.
Dan seperti baju kokonya juga minjem nih.
Eh, mau baju ini gue minjem apa enggak?
Yang penting gue tetap ganteng.
Dapat dari mana tuh?
Alah, panjang ceritanya.
Saudara-saudara, ternyata panjang ceritanya.
Senang sekali aku mendapat telepon dari kamu.
Ganggu nggak ya?
Kita sudah seperti saudara.
Kamu tidak pernah mengganggu aku, Hari.
Sebenarnya aku mau minta tolong.
Aku lagi ada masalah ini.
Apa yang bisa aku bantu?
Sebenarnya ada orang yang cukup berpengaruh di kampungku ini.
Yang ganggu anak perempuanku.
Carikan tempat kos di Jakarta.
Tapi jangan terlalu mahal lah.
Yang penting aman.
Hari, kau sudah seperti saudaraku.
Anakmu adalah anakku juga.
Dan aku tidak akan membiarkan anak perempuanku tinggal di kosan.
Dia harus tinggal bersamaku.
Seperti keluargaku sendiri.
Makasih banyak, Tomo.
Terima kasih atas tawaranmu.
Tapi aku takut ganggu keluargamu.
Justru aku ingin.
Kamu juga ikut tinggal di rumahku.
Tinggalkan saja kampung itu.
Aku rasa kampung itu tidak baik untuk kalian.
Nggak usah, Tomo.
Aku sudah betah tinggal di kampung ini.
Aku cuma butuh perlindungan untuk anakku.
Aku akan melindungi anakmu.
Seperti anakku sendiri.
Nanti aku akan kirim alamat aku lewat SMS.
Bisa datang kapan pun dia mau.
Terima kasih banyak, Tomo.
Aku tunggu SMS-mu ya.
Dan malam ini juga aku akan suruh.
Aku berangkat ke Jakarta.
Oh, begitu.
Rupanya ternyata.
saya akan menemukan
Orang ke Jakarta.
Siapa pun yang.
Kamu siap-siap ya sekarang, nak.
Nanti sore kamu ke Jakarta naik bus ya.
Ngapain Naura ke Jakarta?
Apa?
Bapak nggak mau.
Kamu masih ada urusan lagi sama si Jajang.
Ya Allah, Pak. Masa cuma karena
Bang Jaja, Naura harus kabur dari kampung ini.
Ini demi keselamatan kamu, nak.
Ini jalan kita satu-satunya.
Bapak tahu modelnya.
Jajah itu, dia nggak akan pernah berhenti.
Bapak sudah kontak teman karib Bapak di Jakarta.
Dan dia mau kamu tinggal.
Dia orangnya sangat baik kok.
Bapak bener juga sih, Kak.
Jakarta itu kan besar.
Kalaupun Bang Jaja.
Dia nggak bakalan bisa nemuin kakak di sana.
Bapak lakukan ini.
Semua demi masa depan kalian.
Kalau menurut Bapak itu yang terbaik.
Kamu jangan khawatir.
Jangan khawatir sama kami berdua.
Kamu siap-siap.
Ada sapi masuk sama bapak.
Kalau nggak cepat-cepat dikeluarkan.
Padi Bapak bisa rusak.
Astagfirullahaladzim.
Kok bisa sih?
Naura bantuin ya, Pak.
Usah. Oke, kamu bantuin kakakmu beres-beres ya. Iya, Pak.
Utomo sudah kirim.
Alamatnya. Hahaha.